Pasar motor listrik di Indonesia semakin bergeliat.
Bahkan data dari Asosiasi Industri Sepeda Motor Indonesia.
Menyebut pada periode Januari hingga September 2022.
Total penjualan sepeda motor listrik di Indonesia mencapai 28.000 unit.
Penggunaan daya yang hemat serta daya tempuh yang jauh ini menjadi daya tarik tersendiri bagi masyarakat.
Nah, seperti apa ya kira-kira nyobain motor listrik? Langsung aja yuk.
Seolah menjadi ajang untuk kebolehan dari para pendatang baru.
Mereka memperkenalkan motor listrik produksi terbaru.
Salah satunya United yang dikenal sebagai produsen sepeda.
United memamerkan motor listrik terbarunya, yaitu United MX.
Yang ditenagai motor listrik 72 volt dengan top power 2200 watt.
Motor yang menggunakan baterai jenis grafin ini.
Diklaim bisa melaju hingga kecepatan 65 km per jam.
Dengan jarak tempuh maksimal 80 km.
Di sepeda sebenarnya kami sudah mempersiapkan untuk perpindahan ke motor listrik.
Kami ada sepeda listrik, ada motor listrik pedal.
Nah, itu kami sudah jual dari tahun 2015.
Jadi bagaimana orang pengenalan mengenai kendaraan.
Listrik, mereka sebenarnya sudah tahu.
Salah satu merek peralatan elektronik rumah tangga asal Indonesia.
Polytron juga memperkenalkan produksi motor listriknya.
Polytron Fox R ini diklaim bisa menempuh jarak 130 km dalam satu kali pengisian baterai.
Kecepatan maksimumnya adalah 90 km per jam.
Kalau untuk Polytron kenapa masuk ke motor listrik ini kan?
Karena sebenarnya kita pengen ngelihat ke
Ke depannya ini kan motor listrik ini menjadi pilihan utama ya.
Dan mendukung juga program pemerintah untuk zero emission.
Jadi kita kenapa Polytron kita bergerak ke motor listrik.
Yang tadinya elektronik ke motor listrik seperti itu.
Ada beberapa produsen yang lebih dahulu masuk dalam segmen motor listrik.
Salah satunya Alpha One yang mengeluarkan desain baru mural warna-warni khas anak muda Indonesia.
Lalu ada Rakata yang memamerkan dua line up andalannya.
NX8 dan NX5.
Tak ketinggalan, produsen asal Jepang Honda yang membawa koleksi motor listrik terbarunya AM1e.
Beragam merek motor listrik dengan beragam fitur ini menarik minat pengunjung IIMS 2023 untuk mencobanya.
Dua Alfa. Alfa sama merek apa tadi? Nakata atau apa gitu deh.
Gimana sih Pak bedanya?
Nggak ada asap kan ya.
Terus dia nggak ada getaran mesin gitu deh.
Tertarik untuk beli nggak?
Tadi sini Alfa.
Nah, ini gimana rasanya?
Rasanya sih ya lebih responsif, tapi di indoor sih cukup responsif ya, nggak terlalu apa namanya, enak juga sih, nggak terlalu berat-berat banget.
Tertarik beli nggak sih?
Emang udah nanya-nanya sebenarnya udah tertarik, lagi dipertimbangkan aja untuk harga sama dia punya apa namanya tawaran-tawarannya gitu aja.
Saat ini, pemerintah tengah menggodok regulasi terkait insentif bagi kendaraan berbasis energi listrik.
Dalam pembukaan IIMS 2023 Kamis lalu, Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa Kementerian Keuangan masih menghitung besaran insentif untuk kendaraan listrik.
Insentif masih dihitung terus oleh Kementerian Keuangan.
Yang pertama untuk mobilnya, berapa yang untuk motornya. Tapi tentu saja yang didahulukan akan yang motor terlebih dahulu.
Tadi yang mobil-mobil listrik saya tanya, ngantrinya ada yang setahun.
Sejumlah pabrikan motor listrik dan pengunjung IIMS mengaku antusias mendengar rencana pemerintah tersebut.
Adi Dwinanda, Andika Suramanto, Jakarta.